Bupati Pati Haryanto melakukan sidak ke Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Disdukcapil Kabupaten Pati, Jawa Tengah.
Haryanto geram dengan banyaknya laporan masyarakat terkait lambatnya proses pembuatan KTP elektronik.
Bupati Pati Haryono mengaku mendapatkan keluhan melalui media sosial maupun telepon terkait proses pembuatan KTP elektronik yang dinilai sangat lamban.
Dalam sidak pada hari Senin, Haryanto marah karena melihat masih ada ribuan belangko KTP elektronik yang belum dicetak.
Padahal 200 lembar fisik KTP elektronik bisa dicetak hanya dalam waktu 1 jam.
Haryanto juga menyatakan ada indikasi permainan dalam proses pembuatan KTP elektronik.
Berdasarkan laporan yang masuk, disinyalir ada praktek pungutan liar, padahal pembuatan KTP elektronik gratis.
Jadi kalau tadi saya lihat di sana, di atas, ada 11.000 belangko KTP.
Padahal di kecamatan ini membutuhkan yang sudah.
Antri 8 bulan, 6 bulan, bahkan ada yang setahun.
Ini maka dari itu keluhan-keluhan masyarakat itu saya ngecek secara langsung.
Sementara itu, Kepala Disduk Capil Pati, Dadik Sumarji menyatakan proses pembuatan KTP elektronik sudah sesuai dengan prosedur.
Ia menegaskan bahwa keterlambatan cetak tersebut dikarenakan server Disdukcapil rusak hampir 2 minggu.
Kerusakan tersebut membutuhkan perbaikan tidak hanya di tingkat kabupaten, tetapi sampai ke Kementerian Dalam Negeri untuk mencocokkan data.
Rusak hampir 2 minggu.
2 minggu perbaikan tidak cukup di provinsi, tapi sampai ke Kementerian Dalam Negeri. Nah, setelah
Setelah selesai diperbaiki 10.000 kami cetak, alhamdulillah ini sudah selesai.
Lebih lanjut, dari kedatangan belangko KTP elektronik yang kedua sebanyak 26.000 sampai saat ini belangko tersebut masih tersisa 11.
Proses pencetakan akan dilakukan perlahan karena Disdukcapil Pati hanya mempunyai 6 printer untuk mencetak belangko.
Selain itu, pihak Disdukcapil Pati juga mengalami.
Kendala pada jaringan server dalam proses pencetakan KTP elektronik.
Karena setiap hendak mencetak dalam skala banyak, server tidak kuat dan mesin cepat panas.
Dahyal Akbar, Pati.